Nah, sementara itu pemirsa, Kapus Penkum Kejaksaan Agung Ketut Sumedana
Menanggapi laporan Menteri BUMN Erick Thohir mengenai dugaan korupsi dana pensiun.
Di empat perusahaan yang berada di bawah naungan Kementerian BUMN.
Kejagung mengatakan saat ini pihaknya tengah mempelajari bukti-bukti yang diserahkan Erick Thohir.
Di mana kerugian negara ditaksir mencapai lebih dari 300 miliar rupiah.
Kapus Penkum Kejagung Ketut Sumedana pada Rabu menyatakan.
Laporan yang diserahkan Menteri BUMN Erick Thohir terkait dengan dugaan korupsi dana pensiun.
Sudah cukup lengkap dan matang.
Kejagung tengah mempelajari laporan yang diberikan dan berharap dalam waktu dalam 2 pekan ini.
Penyelidikan bisa naik ke tahap penyidikan dan sudah ada kejelasan terkait dengan angka kerugian.
Akibat dugaan korupsi ini.
Taksiran kerugian negara sebesar 300 miliar rupiah akibat dugaan korupsi dana pensiun ini.
Sebut Kejagung RI masih belum final.
Bersih-bersih BUMN yang kita lakukan dengan Kementerian BUMN. Ya.
Ini bukan hari ini saja.
Ini kita lakukan mulai perkara Jiwasraya, kemudian perkara Asabri, ya kan? Kemudian perkara Garuda.
Kemudian Dapen Pelindo.
Nah, yang sekarang dilaporkannya ada 4 Dapen Pelindo yang disinyalir ya.
Mengalami kerugian kurang lebih 314 miliar.
Kenapa kita berkonsentrasi kepada dana pensiun?
Karena untuk khalayak hidup orang banyak.
Disinyalir ada kerugian, ada sakit.
Jumlahnya kerugiannya sudah 314 miliar.